Ada secercah harapan.
Ini di tengah-tengah melandainya COVID-19.
Kita bisa membuka kelangsungan usaha.
Dan kembali menggiatkan lapangan kerja.
yang terbuka seluas-luasnya.
Untuk masyarakat Indonesia.
Pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif.